Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap 14 orang dalam operasi tangkap tangan di Jakarta Jumat malam.
Beberapa di antaranya yakni anggota DPRD Kalimantan Tengah dan pihak swasta.
Juru bicara KPK Febri Diansyah mengatakan dalam penangkapan ini.
KPK menyita uang ratusan juta rupiah yang diduga bagian dari komitmen fee.
Terkait pelaksanaan tugas DPRD di bidang perkebunan dan lingkungan hidup.
KPK menduga pemberian uang tersebut bukan yang pertama kalinya berlangsung.
Belum ada keterangan resmi dari KPK terkait penetapan tersangka dalam kasus ini.
KPK memiliki waktu 1 kali 24 jam sebelum meningkatkan status penanganan perkara.
Proses berikutnya kami melakukan proses pemeriksaan terlebih dahulu terhadap sebagian orang.
Yang sudah diamankan, yang sudah sampai di gedung KPK.
Karena ada waktu maksimal 24 jam sebelum nanti penentuan status dari mereka yang diamankan tersebut.
Barulah besok siang direncanakan akan disampaikan informasi lebih lengkap melalui konferensi pers. Memastikan saja, artinya bahwa.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di gedung KPK Jakarta.
Maria, selamat siang.
Maria, apa perkembangan terbaru dari kasus penangkapan dan penetapan tersangka Bupati Cirebon ini?
Kemarin juga KPK sudah menggeledah dan membawa sejumlah barang dari kantor.
Dan bagaimana hasilnya?
Selamat siang, Ferdi.
Kabar terbaru mengenai operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi pada beberapa hari yang lalu.
Terkait dengan Bupati Cirebon Sunjaya ini memang belum ada yang terbaru.
Hanya baru penggeledahan yang dilakukan oleh KPK malam hari tadi.
Tetapi yang kemudian menjadi highlight adalah ini ke 100.
Kalinya kepala daerah ditangkap oleh Komisi Pemberantasan Korupsi atau Bupati dari Cirebon ini menjadi Bupati ke-100.
Yang kemudian ditangkap oleh Komisi Pemberantasan Korupsi dalam dugaan kasus suap maupun kasus korupsi yang melibatkan jajaran pemerintahan daerahnya.
Dan kemudian kalau juga kita melihat bagaimana proses penangkapannya.
Maka memang diperlukan beberapa hari kemudian untuk memeriksa kembali Bupati Cirebon atau pihak-pihak yang kemudian sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Seperti sekretaris dari kepala.
Maksud kami sekretaris dari Dinas PUPR Cirebon Gatot Rahmanto juga belum diperiksa kemarin oleh KPK.
Karena memang setelah operasi tangkap tangan biasanya tersangka atau orang yang kemudian ditangkap ini memerlukan waktu.
Untuk kemudian mengobservasi dirinya di dalam tahanan masing-masing dan baru kemudian biasanya diperiksa 2 atau 3 hari setelah dilakukan penahanan.
Dan memang di sini juga kami menunggu bagaimana hasil dari pengolahan.
Dokumen-dokumen yang didapatkan dalam proses penggeledahan kemarin. Tetapi ini ada kaitannya dengan jual beli jabatan.
Dan jual beli jabatan ini menjadi sesuatu hal yang nampaknya cukup klasik terjadi di Indonesia.
Karena tidak hanya kali ini saja, melainkan dari beberapa tahun ke tahun memang selalu terjadi adanya jual beli jabatan.
Dan jual beli jabatan ini pun diduga oleh KPK angka atau fee yang kemudian diberikan kepada bupati maupun beberapa orang yang.
Kemudian memiliki wewenang untuk menempatkan seseorang dalam posisi posisi ini berkisaran berbeda.
Karena ini terkait dengan seberapa strategis sebetulnya posisi yang kemudian ditempati oleh seseorang tersebut.
Dan fee yang diberikan ini nantinya baru di store seperti itu, Ferdi, ketika yang bersangkutan sudah dilantik sebagai posisi.
Atau dalam posisi jabatan yang diinginkan seperti yang dilakukan Gatot Rahmanto yang sudah berhasil menjadi sekretaris Dinas PUPR di Cirebon.
Dan kalau juga merujuk pada pernyataan pihak Komisi Pemberantasan Korupsi bahwa jual beli jabatan ini juga sampai ke wilayah Kuwu.
Kuwu ini adalah lurah di dalam proses atau di dalam Kabupaten Cirebon, disebutnya kuwu seperti itu, Ferdi.
Dan ada pemilihan kuwu atau pilwu yang juga diduga melibatkan posisi jual beli jabatan.
Yang ini tentu saja kalau kita melihat dari bagaimana proses yang diduga oleh Komisi Pemberantasan Korupsi bisa jadi.
Nanti ada pihak-pihak lainnya yang juga turut diperiksa termasuk jajaran-jajaran di pemerintahan Kabupaten Cirebon dan juga sampai kepada lurah.
Tetapi juga yang menarik, Ferdi, tadi malam KPK juga sempat melakukan operasi tangkap tangan terhadap pihak-pihak dari maksud kami DPRD Kalimantan Tengah.
Penangkapannya ada di Jakarta dan hari ini nanti sekitar pukul 13 waktu Indonesia bagian Barat.
KPK akan menggelar konferensi pers untuk menyatakan bahwa apakah kemudian empat.
Orang yang ditangkap, yaitu 8 dari pihak DPRD Kalimantan Tengah dan juga 6 dari pihak swasta ini.
Siapakah yang kemudian akan ditetapkan sebagai tersangka.
Kemudian apakah yang sebetulnya melatar belakangi Komisi Pemberantasan Korupsi sehingga melakukan tangkap tangan terhadap mereka.
Tetapi kalau kita berbicara mengenai siapa yang tertangkap adalah anggota DPRD yang berkecimpung dalam bidang lingkungan hidup dan juga perkebunan.
Ini menurut informasi yang kami dapatkan bahwa ini terkait dengan perizinan perkebunan.
Sawit yang berada di Kalimantan Tengah. Dan juga sementara ini KPK juga tengah mendalami adanya dugaan pencemaran Danau Sembuluh di Kalimantan Tengah.
Tetapi ini tentu masih menunggu apa yang kemudian resmi diucapkan atau diutarakan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tapi sebagai highlight saja, Ferdi, bahwa Kalimantan Tengah ini merupakan tiga terbesar penghasil minyak kelapa sawit di Indonesia.
Bahwa pada tahun 2016 saja.
Kelapa sawit yang dihasilkan oleh Kalimantan Tengah atau CPO-nya mencapai 3, juta ton per tahun dan ini angka yang tidak sedikit.
Dan bahkan pencanangan 7 ton di tahun 2018 akan digagas oleh pemerintahan Kalimantan Tengah untuk bisa dihasilkan.
Namun kita juga masih melihat di sini ada lahan sekitar 1,2 juta hektar.
Lahan kelapa sawit yang dimiliki Kalimantan Tengah.
Sedangkan lahan yang memiliki Roundtable on Sustainable Palm Oil atau RSPO hanya mencapai 415 ribu hektare saja.
Dan ini ada dugaan-dugaan yang kemudian muncul bahwa penanaman kembali atau replanting atau izin dari kemudian RSPO inilah yang juga diduga.
Ada permainan di sini, tapi kami di sini masih menunggu apa yang sebetulnya sedang digali oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dengan penangkapan 8 orang anggota DPR di Kalimantan Tengah dan juga 6 orang pengusaha atau pihak swasta kemarin.
Dan ini pengintaian sebetulnya sudah dilakukan oleh pihak KPK sejak siang hari dan dilakukan terus-menerus atas pelaporan masyarakat.
Kami di sini masih menunggu pukul 13 waktu Indonesia bagian Barat.
Siapakah nanti yang kemudian ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Ferdi, kembali kepada Anda.
Baik, terima kasih Maria Sarjana dari Gedung KPK Jakarta.